Hingga 1 Juni 2023, 8 calon haji asal Indonesia meninggal dunia di Madinah, Arab Saudi.
Jemaah yang meninggal dunia di Madinah akan dimakamkan di pemakaman Baki di sebelah Masjid Nabawi.
Edayanti Dasril mengimbau jemaah agar menjaga kesehatan mengingat suhu di kota Mekah.
Cuacanya atau suhunya mencapai 40 derajat Celcius.
Sampai hari ini jemaah yang wafat berjumlah 8 orang dan disolati serta jenazah dimakamkan, serta jenazah disolatkan di Masjid Nabawi dan dimakamkan di pemakaman Baqi.
Sesuai ketentuan, jemaah haji yang wafat akan dibadal hajikan.
sementara itu sebanyak satu delapan ratus delapan puluh sembilan calon haji berangkat dari madinah

Menuju Mekah pada Kamis 1 Juni ini. Petugas haji juga sudah siap menyambut kedatangan mereka.
Edayanti Dasril, Kasih Pelayanan Kedatangan dan Kepulangan Petugas Penyelenggara Ibadah Haji Arab Saudi mengatakan,
Sekitar 1.889 orang terbagi dalam 5 kelompok terbang, masing-masing.
Kloter embarkasi Jakarta Pondok Gede, Solo, Makassar, Aceh, dan Medan.
Sebanyak 1.889 calon haji ini nantinya akan mengambil mikat atau niat umroh wajib di